Saudara, Presiden Joko Widodo memperkenalkan Prabowo Subianto sebagai Presiden Indonesia.
Terpilih di hadapan para tamu di Gala Dinner World Water Forum di Bali, Minggu malam.
Jokowi memperkenalkan Prabowo di sela pidato di depan para kepala negara yang hadir saat.
Memperkenalkan Prabowo, Jokowi menggunakan bahasa Inggris. Lalu kembali menggunakan bahasa Indonesia dalam